Aku akan menjaga kamu.
Pak Afif, sebaiknya Pak Afif ikut saya, Pak.
Sebenarnya apa yang terjadi sama Fani, dokter?
Selama ini Bu Fani merespon.
Sama Pak Afif aja, Pak.
Setiap ada orang yang ke sini.
Tidak pernah direspon oleh Bu Fani.
Hanya Pak Afif saja yang direspon.
Hidup memang misteri.
Aku berniat untuk menjauhkan masalah dari hidup Bella.
Tapi yang terjadi,
Reno, Reno gimana keadaan Kak Fani?
Ini adalah masa paling sulit untuk kita.
Sampai kapan kamu kayak gini terus?
Kakak ngerasain sakit nggak?
Kenapa Kak Fani nggak ngerespons?
Ada apa ini, Dok?
Mungkin Ibu Fani sekarang belum begitu bisa merespon, Pak.
Butuh waktu memang.
Jadi Bapak harus bersabar.
Untuk Bu Fani ini sudah bisa merespon.
Cuman Bu Fani memilih untuk.
Terdiam dan lebih menutup diri.
Sepertinya Ibu Fani tidak.
Mau berinteraksi dengan orang lain, Pak.
Butuh berapa lama, Dok?
Untuk menyembuhkan Kak Fani.
Bagaimana cara menyembuhkan Kak Fani?
Saya tidak bisa memastikan berapa lamanya, Pak.
Tapi saat ini saya sudah berdiskusi.
Bahwa saat ini yang bisa kita lakukan.
Hanyalah membawa Bu Fani kepada cintanya.
Mana Pak Afif, Pak?
Seharusnya dia ada di sini, Pak.
Saya kan sudah meminta kepada Bapak.
Untuk menghadirkan Pak Afif di sini.
Karena Pak Afif.
Adalah kunci penyembuhan Bu Fani, Pak.
Kenapa harus dia yang dibutuhkan Kak Fani?
Afif, Kak Fani membutuhkan kamu.
Ini semua demi kamu.
Kalau bukan karena kamu, Bella.
Aku tidak mau merawat si Fani.
Karena dia adalah orang yang sudah menyakiti kamu.
Kamu sudah sadar?
Karena aku tidak bisa menjaga kamu dengan baik.
Aku adalah suami kamu.
Dan mulai hari ini.
Aku akan menjaga kamu.
Sebaiknya Pak Afif ikut saya, Pak.
Sebenarnya apa yang terjadi sama Fani, dokter?
Selama ini Bu Fani merespon.
Sama Pak Afif aja, Pak.
Setiap ada orang yang ke sini.
Tidak pernah direspon oleh Bu Fani.
Hanya Pak Afif saja yang direspon.
Walaupun respon Bu Fani adalah.
Cuma mengeluarkan air mata, Pak.
Saya berharap Pak Afif.
Tidak pernah menyerah.
Untuk kesembuhan Ibu Fani, Pak.
Fani bisa meninggalkan rumah sakit ini, dokter?
Kalau keadaan seperti ini terus.
Ibu Fani bisa pulang besok, Pak.
Apalagi dengan lingkungan orang-orang yang dicintainya.
Bu Fani bisa pulang lebih cepat lagi, Pak.
Kalau dia bisa pulang dengan cepat.
Tapi Bu Fani harus tetap kontrak ke rumah sakit.
Jika mengalami trauma dan mengamuk seperti kemarin, Pak.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Pak ya.
Fani sudah bisa pulang.
Biar aku yang mengurus semua keperluan Kak Fani.
Sebelum dia pulang ke rumah.
Barang-barangnya Dian Afif ya.
Bawa ke tempatnya Reno.
Saya pergi sekarang ya, Bu.
Kamu ngapain sih?
Kamu kan tahu Mama gak suka.
Tapi Mama tenang aja ya.
Radit udah berubah kok.
Aku benar-benar menyesal.
Atas kejadian-kejadian sebelumnya.
Dan aku mohon.
Aku berharap sama mama.
Supaya aku diberikan kesempatan kedua, Ma.
Itu supir kok bawa koper?
Mau pergi ke mana?
Itu baju-bajunya Afif.
Sekarang Afif tinggal sama istrinya.
Afif rujuk lagi sama Bella.
Bukan rujuk lagi sama Bella.
Tapi Afif sekarang nikah sama kakaknya Reno.